Saya akan ajak Anda lagi untuk memantau data terkini persebaran corona di Indonesia hingga sore ini.
Kasus COVID-19 di Indonesia bertambah 2.743 orang menjadi lebih dari 174.000 orang.
Sementara 125 ribu lebih orang dinyatakan sembuh dan yang meninggal mencapai 7.417 orang.
Jadi mari kita sayangi orang-orang terkasih kita dengan tidak berhenti menerapkan protokol kesehatan COVID-19 untuk mencegah penyebaran virus yang ini.